Badan Nasional Sertifikasi Profesi BNSP menggelar rapat koordinasi Lembaga Sertifikasi Profesi LSP.
Bertema sertifikasi sebagai jaminan mutu tenaga kerja kompeten di Hotel Bidakara, Jakarta 17 November 2020 lalu.
Acara rakor dibuka oleh Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziah.
Dalam sambutannya, Ida Fauziah mengingatkan pentingnya sertifikasi kompetensi kerja.
Sebagai sarana meningkatkan daya saing tenaga kerja Indonesia.
Agar mampu bersaing dengan tenaga kerja asing yang masuk ke Indonesia.
Bersama Badan Nasional Sertifikasi Profesi BNSP.
Kemenaker menargetkan sertifikasi kompetensi kerja yang dikeluarkan.
Lembaga Sertifikasi Profesi LSP memperoleh pengakuan kompetensi secara internasional.
Kondisi sertifikasi yang sudah berjalan di Indonesia saat ini.
Dinilai Kemenaker masih memiliki banyak tantangan bagi anggota BNSP dan LSP.
Jadi saya mengingatkan sekali lagi, jangan main-main dengan proses sertifikasi.
Karena hal ini akan menentukan daya saing tenaga kerja kita di pasar global.
Kita tidak mengejar kuantitas saja.
Tapi kita mengejar kualitas dari sertifikasi kompetensi yang kita berikan. Mau tidak mau, kita harus melakukan.
Sampaikan. 3, 2.
1.
tiga dua satu
Menurut Menaker, BNSP memiliki peran sangat penting dalam proses pengakuan kompetensi tenaga kerja.
Yang menjadi elemen penting dalam penyiapan tenaga kerja yang kompeten secara nasional.
Sehingga BNSP dan stakeholders harus mampu dengan cepat merespon setiap perkembangan pada dunia industri.
Sementara Ketua BNSP Kunjung Masehat dalam sambutannya mengatakan,
Sistem sertifikasi kompetensi dapat digunakan sebagai sarana untuk meningkatkan daya saing tenaga kerja Indonesia.
Sekaligus dapat digunakan sebagai sarana untuk meningkatkan penghargaan industri pada tenaga kerja.
Dengan kualifikasi kompetensi tertentu.
Sistem sertifikasi kompetensi ini menurut Kunjung juga dapat digunakan sebagai acuan dalam kebijaksanaan pengembangan kompetensi tenaga kerja.
Serta sebagai pertimbangan dalam menyusun rencana.

Sehingga dapat memperkecil atau menghilangkan jarak atau gap.
Dan ketidaksesuaian atau mismatch antara tenaga kerja dengan industri, dunia usaha, dan dunia kerja.
Hari ini saya dengan teman-teman di BNSP.
Dari teman-teman di keanggotaan sampai sekretariat.
Sungguh mengucapkan banyak terima kasih.
Karena apa yang disampaikan Ibu Menteri kepada kita.
Inilah yang menurut saya salah satu komitmen top management dalam rangka untuk pelaksanaan sertifikasi.
Dengan perkembangan saya ini, Bapak Ibu sekalian,
Tadi bicara tentang kelembagaan, apa yang kami lakukan selama masa COVID dan lain-lain.
Dari teman-teman komisioner.
Inilah upaya yang kita lakukan dalam rangka untuk tetap menjalankan pelayanan kita di bidang sertifikasi.
Kita tidak bisa misalnya ketika COVID masih ada.
Kita menyetop semua pelayanan kita, nggak mungkin.
Dalam acara rakor, Kunjung Masehat memaparkan kinerja BNSP selama tahun 2020.
Yaitu pada bidang lisensi dan juga sertifikasi sebagai berikut.
Dari fungsi itu ada penekanan yang pertama berkaitan dengan fungsi untuk dalam sertifikasi profesi yang ada di pendidikan.
Pendidikan dan vokasi. Itu fungsi kita yang sama-sama sesuai dengan Inpres nomor 9 tahun 2015. Itu yang
Adapun di bidang data dan informasi,
Terdapat pemasangan iklan layanan masyarakat di 8 kota.
Yaitu Batam, Bandung, Semarang, Surabaya, Mataram, Kupang, Makassar, dan Pontianak.
kinerja bnsp menjaga kepentingan masyarakat di delapan kota batam bandung semarang surabaya mataram kupang makassar dan pontianak
Dalam kesempatan rakor LSP tersebut,
Menaker secara simbolis menyerahkan sertifikasi kompetensi kerja.
Kepada perwakilan 6 LSP. Ia.
kepada perwakilan enam lsp
Kesehatan Indonesia, Housekeeper, Batik, Musik Indonesia, K3OSHE Indonesia, dan PD Lintas Benua.